Kita berpindah ke sepak bola nasional.
Laga uji coba antara tim nasional Indonesia U19 melawan timnas Iran U19.
Yang berlangsung di Stadion Patriot Candrabaga, Kota Bekasi pada Sabtu sore kemarin.
Berakhir kemenangan untuk tim tamu.
Di hadapan 3.000 supporter Indonesia, laga uji coba antara Timnas U19 dengan Iran U19.
Skuad Garuda Muda harus menelan kekalahan dengan skor akhir 4.
Setelah tertinggal satu gol di babak pertama lewat gol penalti Yasin Salmani,
Gawang Timnas U19 kembali kemasukan 3 gol di babak kedua.
Sedangkan skuad asuhan Fahri Husaini hanya mampu mencetak 2 gol balasan.
Lewat gol Fajar Faturrahman dan Bagus Kahfi.
Timnas U19 akan kembali bertemu Iran di Stadion Mandala Krida, Yogyakarta pada 11 September mendatang.
Uji coba ini merupakan bagian dari persiapan Timnas U19.
Sebelum berlaga di kualifikasi Piala Asia U19 2019.

Pada kualifikasi Piala Asia U19, Timnas Indonesia berada di grup K bersama Korea Utara, Hong Kong, dan Timor Leste.
Sementara Iran akan bergabung di grup D bersama Uni Emirat Arab, Kyrgyzstan, dan Nepal.
Itu hanya untuk memperbaiki set piece saja. Set piece ini bukan hanya masalah teknik, bagaimana mereka clearing the ball, bukan hanya.
Taktik, bagaimana cara mereka menjaga lawan. Tapi ada aspek mental juga di situ. Aspek mental ketika mereka berada.